Di informasi yang pertama, ribuan pemudik tujuan Sumatera dan Jawa Tengah serta Jawa Timur diberangkatkan dari Terminal Bus Kalideres Jakarta Barat sejak Rabu pagi hingga malam tadi.
Diperkirakan lonjakan pemudik akan kembali terjadi pada esok hingga Jumat mendatang.
Hingga Rabu malam, para pemudik tujuan Sumatera dan Jawa Tengah serta Jawa Timur terus memadati Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat.
Para pemudik ini sengaja memilih berangkat pada malam hari untuk menghindari kemacetan.
Kepala Terminal Bus Kalideres Revi Zulkarnain menyebut tercatat sudah lebih dari 1.300 pemudik yang diberangkatkan ke kampung halamannya.
Jumlah ini masih akan terus bertambah sampai keberangkatan bus terakhir pada pukul 10 malam.